Ibu, Bapak, bangun, jangan tinggalin aku. Aku di sini sendirian, Ibu, Bapak. Ya.
Tinggalin aku. Sungguh keji pasukan gelang-gelang.
Kakang Ronggolawe. Aku tidak menyangka kalian bisa kembali ke kota raja.

Aku pusing Nara.
Nara juga pusing.
Ayo kita segera pergi.
Tempat ini aman, Raden.
Mohon ampun, Raden.
Sepertinya kita harus banyak berharap.
Sama Kakang Ronggolawe dan pasukannya, Raden.
Ronggolawe dan pasukannya.
Bisa melawan musuh.
Yang masuk ke kota raja.
Bagaimana nasib Prabu Kartanegara?
Aku harus kembali ke kota raja.
Kita harus menyelamatkan Prabu Kertanegara.
Tapi bagaimana dengan kondisi Raden?
Jangan pikirkan aku, Kamandanu.
Adalah simbol dari
Jika Prabu Kertanegara terbunuh.
Singosari akan musnah.
Kondisi Raden tidak memungkinkan.
Untuk kembali ke sana, Raden.
Mohon ampun, Raden.
Betul kata Ki Demung.
Kalau Raden kembali ke istana.
Itu sangat berbahaya, Raden.
Lebih baik aku mati di medan perang.
Daripada aku mati sebagai pelarian.
Jika itu permintaan Raden.
Kami akan laksanakan.
Kita kembali ke kota raja.
Kita selamatkan Prabu Kartanegara.
Bangun, jangan tinggalin aku.
Aku di sini sendirian, Ibu.
Jangan tinggalin aku.
Aku tidak menyangka.
Kalian bisa kembali ke kota raja.
Pasukan Kakang Ronggolawe di mana?
Seluruh pasukanku telah gugur.
Tinggal sendiri aku yang tersisa.
Sungguh sangat kejam.
Mereka semua dibantai.
Mereka semua adalah prajurit-prajurit Singosari.
Yang melakukan ini semua adalah prajurit-prajurit Bilang Kelang.
Kau
Aku
Kau
Kau
Kau akan menang.
mereka semua berpikir seperti itu
mereka semua berpikir seperti itu
Kau
mereka semua berpikir seperti itu
mereka semua berpikir seperti itu
Kau
mereka semua berpikir seperti itu
Kau
mereka semua berpikir seperti itu
Aku
Aku
Aku
mereka semua berpikir seperti itu
mereka semua berpikir seperti itu
Pasukanmu yang gugur sebagai pejuang.
Sebaiknya kau bergabung denganku.
Kita harus menyelamatkan Prabu Kertanegara.
Siapa kau? Lepaskan penutup wajahmu.